Delapan orang pembalap World Superbike seri Indonesia tahun 2023 mendapat kesempatan untuk
Ikut melaksanakan karnaval budaya bersama warga Lombok, Nusa Tenggara Barat, Rabu sore. Kegiatan
Karnaval budaya yang diselenggarakan oleh pemerintah daerah Kabupaten Lombok Tengah.
Bekerjasama dengan Provinsi Nusa Tenggara Barat serta pihak ITDC ini ditujukan untuk
Menyambut dan memperkenalkan para pembalap dengan budaya adat Sasak. Mereka diajak menyongkolan yang
Dalam bahasa Sasak Lombok merupakan tradisi mengarak pengantin. Bersama sejumlah putri Lombok.
Para pembalap ini mengelilingi kawasan wisata Pantai Kuta. Tak hanya itu, para pembalap ini juga
Mencoba menjadi tukang ponggok jaran praje. Mereka memanggul jaran praje sambil bergoyang mengikuti.
Irama kendang Sasak Lombok. Hal yang tak kalah serunya adalah ketika dua pembalap World Superbike.
Ini mencoba menjadi pepadu, yakni pemain perisaian atau tradisi adu pukul masyarakat Sasak Lombok.
Day for me. It's an honor I am there. Sementara itu, sejumlah pengunjung sengaja datang dari luar daerah demi bisa berfoto.
Dan meminta tanda tangan para pembalap dunia tersebut.
Mandalika Sama pembalap langsung, pembalap kelas dunia WSBK, walaupun tahun lalu sudah pernah, tapi tahun lalu hanya lihat sekilas saja di Mohon untuk yang lain.
Silakan berpindah tempat dulu karena tim dari rider dan putri akan take foto. Ini kesempatan luar biasa, setahun sekali. Dan mudah-mudahan ini juga akan jadi agenda yang
The riders and The girls. Menerus tiap tahun di Lombok.
Acara penyambutan dan pengenalan budaya Sasak ini dilaksanakan sebelum para pembalap melakukan aktivitas utama mereka.
Menggeber sepeda motor di sirkuit Mandalika Lombok pada tanggal 3 hingga 5 Maret 2023 mendatang.
Lalu Rahmat Juniadi, Mandalika Lombok, Nusa Tenggara Barat.